Ribuan atlet karate dari militer dan sipil akan bertanding dalam kejuaraan nasional karate Piala Panglima TNI kelima tahun 2017.
Kejuaraan Karate Nasional yang digelar oleh Markas Besar TNI dalam rangka memperingati HUT TNI ke-72 ini akan berlangsung pada 22 sampai 25 September mendatang.
Pertandingan yang digelar di Gedung Olahraga Ahmad Yani Mabes TNI Cilangkap, Jakarta Timur dibagi dalam dua kategori, yaitu kategori TNI dan kategori umum.
Kategori TNI dibagi dalam dua kelas, yaitu kelas senior putra dan kelas senior putri, baik untuk nomor kata dan komite.
Kategori umum dibagi menjadi kategori junior, kadet, dan under 21 untuk masing-masing putra dan putri.
Kompetisi ini juga ingin menunjukkan kombinasi.
Baik antara pihak militer dan sipil dalam olahraga.
Selain mendapatkan uang pembinaan, medali serta trofi, pemenang tiap kategori berkesempatan mengikuti ajang seleksi pembentukan tim nasional untuk Asian Games 2018 di Indonesia.